Korea Selatan boleh dibilang cukup dapat dijadikan acuan bagaimana seorang artis.
Baik itu idol maupun aktor bisa bertahan bahkan melebarkan sayapnya di industri hiburan dalam bahkan ke luar negeri.
Di balik itu semua ada kunci dari manajemen yang membesarkan artis-artisnya penuh totalitas.
Kira-kira bagaimana nih kunci bisa bertahan di industri hiburan yang bisa dipelajari dari Korea Selatan?
Kita akan ngobrol dengan salah satu manajer artis sekaligus juga penulis.
Ada Mas Sulung Landung, selamat malam Mas.
Selamat malam, apa kabar Mas Reza?
Alhamdulillah saya baik kabarnya. Mas Sulu gimana kabarnya?
Terima kasih sudah diundang. Sama.
Kalau Korea Selatan itu kan memang terkenal dengan agensi yang membuat para artisnya bisa disiplin begitu ya.
Kira-kira apa yang jadi pembeda antara Korea Selatan dengan artis-artis manajemen yang ada di Indonesia?
Mas Reza, jadi sebenarnya kebetulan saya dari Avatar, foundernya Avatara 88.
Memang selama ini mostly yang saya manage itu adalah aktor sama aktrisis di industri film Indonesia dan juga di industri televisi.
Jadi sebenarnya kalau saya lihat industri Korea itu kan mereka itu.
Industri, misalnya talent management di Korea itu mereka itu sebenarnya sudah mulai berkembang di tahun 90-an.
Kalau kita ingat ada namanya Korea Wave.
Di mana itu pada waktu itu, pada awal tahun 90-an itu,
Zaman waktu itu, pada masa itu kan.
Kemudian juga film.
Kemudian juga itu.
Dan juga termasuk makanan itu juga kan mereka udah mulai apa mulai mulai.
Pada waktu itu ada Super Junior.
Nah, Super Junior, kemudian ada Rain itu juga kan itu yang.
Kemudian tuh kiprah mereka itu kan kemudian menjadi global lah.
Jadi dikenal di seluruh dunia.
Nah, dari sana mereka berawal.
Dan kalau saya melihat bahwa industri talent management atau talent agency di Korea itu memang udah sangat solid dan sangat advance.
Karena mereka itu dari hulu sampai hilir itu sudah solid.
Jadi memang support systemnya itu udah sangat sangat amat bagus.
Oleh karena itu kenapa kalau kita bicara K-pop.
Kemudian juga kita bicara aktor atau aktris dari Korea itu.
Series mereka, film mereka itu bisa mendunia.
Dan market mereka nggak cuma di Korea, tapi di seluruh dunia. Itu sebenarnya.
Itu satu nilai plus yang memang di Indonesia itu kita masih belum sampai ke arah sana.
Kalau misalnya kita bicara di Indonesia.
kita bicara soal management
Kita bicara soal talent agency di Indonesia.
Sebenarnya kan itu baru mulai berkembang itu kan di tahun 20 tahun.
Ribuan, boleh bilang di sekitar 2000-an lima ke atas lah baru mulai.
Jadi beberapa artis sudah ngerasa perlu mereka punya manajemen.
Jadi nggak cuma di manage secara pribadi aja, tapi mereka rasa mereka perlu manajemen.
Waktu saya pertama kali mendirikan manajemen artis sendiri itu kan tahun
Nah, itu saya mulai.
Kemudian saya merekrut beberapa artis gitu kan.
Untuk bergabung di manajemen artis yang saya rintis dan saya bangun.
Nah, kemudian saya melihat juga pada tahun seperti itu juga teman.
Teman-teman sesama manajer artis, mereka juga udah mulai membangun dan merintis juga gitu loh.
Jadi kalau saya melihat seperti itu sih, Mas.
Memang apa ya?
Kalau saya lihat memang kita nggak bisa membandingkan.
Karena kalau industri talent management di Korea itu memang mereka udah
Di awal tahun 90-an aja mereka sudah memulai dan.
Ya makanya sekarang mereka bisa hasilnya bisa seperti itu.
Kurang lebih seperti itu sih Mas Reza.
Oke, berarti kita juga bisa dibilang on the track dong ya untuk menuju ke sana walaupun sedikit belakangan mulainya gitu ya.
Talent management di Indonesia, artist management di Indonesia itu kita sudah berada di jalur yang benar kok.
Jadi memang cuma butuh waktu saja.
Kita membutuh waktu, kita butuh nanti opportunity.
Dan kesempatan-kesempatan yang ada itu nanti untuk
Bisa sama seperti talent agency atau talent management di Korea.
Oke, baik, kita tunggu waktu dan juga kesempatannya begitu untuk bisa berkembang lagi.
Tapi kalau misalnya ditanya begitu ya.
Sebenarnya apa saja kemampuan yang harus dipunya untuk memanage artis sih, Mas?
Jadi sebenarnya gini.
Kalau kita bicara tugas sebagai seorang manajer artis ataupun talent agent kita bilang ya.
Jadi yang pertama itu kalau menurut saya ini.
Apa yang saya sampaikan itu adalah pengalaman subjektif saya.
Sebagai seorang manajer artis.
Di mana di dalam saya memanage talent-talent di Avatara.
Jadi saya bercerita ataupun saya sharing apa yang saya alami selama yang saya jalanin memanage mereka.
Jadi yang pertama itu sebagai seorang manajer artis ataupun talent manager.
Yang paling penting itu adalah.
Satu, kita tuh harus yakin.
Kita tuh harus punya satu.
Kita tuh harus punya blueprint terhadap karir daripada artis kita.
Kita pengennya seperti apa?
Kita pengen artis kita itu kurang lebih ya.
3 tahun pertama tuh pengennya seperti apa?
Habis itu arahnya mau seperti apa.
Dan kemudian juga.
Kita itu harus bisa melihat potensi daripada talent kita.
Dan kita harus yakin dengan kemampuan mereka.
Nah, dari sana.
Kalau kita udah punya blueprint.
Jadi kita udah ngerti.
Bagaimana kita tetap bisa menjaga sustainability daripada karir daripada talent kita.
Kita bisa memposisikan diri mereka itu di posisi yang bagus.
Bagaimana kita bisa membantu mereka.
Agar karir mereka itu bisa sustain di industri hiburan di Indonesia.
Dan tentunya nggak cuma sekedar sustain.
Tapi bisa terus berkembang, berkembang, dan berkembang.
Nah, seperti itu.
Satu hal juga adalah bahwa manajer artis juga harus bisa bekerja sama dengan talentnya itu.
Membangun citra ataupun image yang bagus, yang baik gitu loh. Di depan.
Di mata publik.
Kira-kira image apa yang pengen ditampilkan?
Nah, kurang lebih seperti itu sih.
Dan yang satu lagi adalah harus tahu strength daripada talentnya. Oke.
Penting, Mas.
Baik, baik, Mas Ulung.
Ini kan katanya supaya bisa saling bekerja sama.
Harus cari yang sevisi, sejalan.
Supaya hubungannya juga bisa langgeng tadi sustain begitu ya.
Ini benar atau enggak?
Tapi sebenarnya harus mencari artis yang sevisi.
Atau justru kita yang menyesuaikan artisnya?
Visinya seperti apa?
Gimana yang benar nih, Mas?
Sekali lagi ini pengalaman saya, Mas Reza.
Ini sekali lagi saya pengalaman saya.
Dan saya yakin masing-masing manajer artis.
Mereka punya visi dan mereka punya strategi mereka masing-masing.
Kalau saya dari awal.
Saya mau merekrut talent.
Yang pertama kali yang saya cari adalah
Mereka harus sevisi dengan saya.
Saya harus punya chemistry dengan mereka.
Saya sama mereka itu harus sama-sama punya trust.
Nah, itu sangat penting.
Jadi kalau menurut saya.
Yang paling penting itu adalah harus punya visi yang sama.
Kalau visinya beda,
Karena nanti saya mau ke kanan.
Dia mau ke kiri.
Nggak akan pernah bisa ketemu.
Nah, kalau visinya sudah sama,
Dalam pelaksanaannya itu pasti saling masing-masing pihak itu harus saling menyesuaikan.
Harus bisa saling adjust.
Nggak boleh di sini itu adalah ego-egoan.
Karena saya selalu bicara dengan para talent saya ada.
Talent-talent yang bergabung di Avatara 88 adalah.
Bahwa hubungan kami itu adalah bukan hubungan atasan dan bawahan.
Kami itu adalah partner.
Kerja.
Jadi dalam hal itu adalah kami sejajar, kami setara kayak gitu.
Kami itu adalah partner berdiskusi, partner kerja.
Masing-masing itu udah punya job desk mereka masing-masing.
Saya punya job desk saya, talent saya juga punya job desk talent saya.
Nah, dari sanalah nanti akan tercipta sebuah harmoni.
Dan itu bisa bikin karir mereka itu panjang di industri hiburan.
Seperti itu, Mas.
Masing-masing punya job desk-nya masing-masing supaya bisa menuju goals-nya ya.
Itu bisa bertahan lama gitu ya. Betul. Tapi
Tolak ukur dari keberhasilan memanage artis apa sih?
Apakah award yang didapatkan atau bisa ditampil di film dan juga musik internasional atau apa nih? Iya.
Jadi sebenarnya kalau kita bicara tolak ukur itu adalah satu.
Adalah yang paling penting itu adalah memang itu penting, Mas.
Jadi misalkan prestasi itu memang itu harus ada.
Ya bagaimanapun juga kan tolak ukurnya dari mana?
Misalkan mereka udah bermain di berapa.
Kalau misalkan mereka, saya bicara, karena mostly talent-talent saya tuh di industri film.
Nah, berapa film yang sudah mereka perankan?
Dan kemudian juga dalam film-film yang mereka perankan itu impactnya seperti apa.
Nah, saya selalu bicara sama talent-talent saya bahwa dalam mengambil sebuah project film,
Di film ataupun di televisi adalah harus ada impactful.
Impactful itu dalam arti apa?
Karakter yang mereka perankan itu punya impactful dan itu akan diingat selalu oleh penonton atau pemirsa seperti itu.
Karakter yang mereka perankan itu akan nempel di masyarakat.
Jadi begitu ketemu mereka, oh iya ya, ambil contoh misalkan Vino yang bermain film Miracle in the Cell Number 7.
Orang tuh sekarang lebih kenal Vinodo seperti Pak Dodo atau misalkan Julie Estelle.
Orang lihat Julie Estelle itu mereka pasti asosiasinya adalah hammer girl atau operator.
Kurang lebih seperti itu.
Nah, itu adalah indikasi bahwa itu adalah pencapaian, itu adalah prestasi daripada mereka.
Tentu saja selain itu adalah award yang misalkan mereka peroleh dari project-project yang mereka perankan. Dan
Kemudian yang paling penting itu adalah dalam mereka itu dalam berkarya itu mereka harus bekerja dengan joy.
Nah, mereka tuh harus bisa dengan seperti itu.
Seperti itu, Mas Reza.
Oke, berarti salah satu indikatornya adalah kalau memerankan karakter antagonis, ketemu ibu-ibu mau dicubit gitu ya.
Itu tandanya berarti karakternya mengena banget.
itu itu itu itu
Itu indikasi kesuksesan, Mas Reza.
Terima kasih Mas Ulung Lanu sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih. Salam sehat, sampai berjumpa lagi. Sampai.
Ketemu lagi. Thank you for having me. Terima kasih, sehat selalu.